Kita beralih ke informasi selanjutnya, PT Penataran Angkatan Laut Indonesia atau PAL.
Akan fokus memproduksi kapal perang dengan target pasar luar negeri untuk tahun ini.
Penjualan pada kapal perang dinilai lebih menguntungkan daripada bersaing.
Di penjualan kapal pesiar, feri ataupun kargo.
Dalam peringatan hari ulang tahun PT PAL ke-38 Minggu pagi,
Direktur PT PAL mengatakan akan fokus memproduksi kapal perang.
Untuk pasar ekspor, potensi pembuatan kapal perang dinilai masih cukup tinggi.
Selain itu, permintaan pemerintah untuk kapal perang juga meningkat.
Selain memproduksi kapal baru, keuntungan PT PAL juga diperoleh melalui
Pemeliharaan kapal-kapal perang milik Angkatan Laut.
Ke depannya, PT PAL bersiap melakukan ekspansi keluar daerah Surabaya.
Karena tempat untuk pemeliharaan kapal sudah terbatas.